Yang baru saja terjadi dari Belgia.
Ya, ledakan mengguncang ruang keberangkatan di Bandara Internasional.
Ledakan menewaskan 13 orang dan melukai beberapa orang lainnya.
Sesaat sebelum ledakan, terdengar suara tembakan dan teriakan.
Pihak bandara membatalkan penerbangan dan mengevakuasi penumpang ke area yang aman.
Pihak bandara juga melarang penumpang untuk datang dan menjauhi kawasan bandara.
Hanya berselang 1 jam dari ledakan di Bandara Zaventem.
Ledakan kembali terjadi di stasiun Maelbeek.
Seluruh fasilitas di bandara dan stasiun sudah ditutup.
Setelah terjadi dua ledakan di Bandara Internasional Brussels.
Dan stasiun kereta bawah tanah Maelbeek di Belgia.
Otoritas Belgia menetapkan status waspada tertinggi di negaranya.
Serangan yang dilakukan di stasiun bawah tanah Maelbeek.
Menyebabkan seluruh operasi kereta bawah tanah di Brussels dihentikan untuk sementara.
Otoritas Belgia menyatakan status waspada telah ditingkatkan.
Dari tingkat ketiga ke tingkat keempat.
Status waspada tertinggi.
Sebagai informasi, serangan yang terjadi di Brussels ini dilakukan 4 hari.
Setelah tertangkapnya Salah Abdeslam.
Salah satu tersangka yang diduga menjadi dalang serangan teror di Paris pada November 2015 lalu.